Enggak, itu nggak benar.
Gak, itu gak bener.
Bukan gue. Bukan gue pelakunya. Gue
Gue gak pernah bunuh Roy.
Beneran gue gak pernah.
Ada mobil sedan berwarna merah.
Persis seperti baju yang dikenakan Elsa.
Bukan begitu, Elsa, kan?
Harus tanggung jawab.
Ntar gue tambahin.
Lo harus tanggung jawab.
Karena itu gak mungkin terjadi.
Apa?
Lo.
gak ada apa apa
Gak bisa.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Gue.
aku.
gak ada apa apa
Gak benar.
gak ada apa apa
Gak bener.
gak ada apa apa
Bukan.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Gue gak.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Iya.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Iya.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Saya gak percaya sama.
Kamu pasti akan berkelit seperti ini.
Ada satu hadiah lagi buat kamu.
Pembunuhnya bukan Andin.
Lagi di kantor sama Andin.
Mama sudah tanya sama Felicia.
Kamu belum sampai ke kantor dari tadi.
Di mana kamu sebenarnya?
Sepertinya udah susah buat nutupin hal ini dari mama.
Aku gak jujur sama mama.
Aku sama Andin lagi di rumah Nino.
Kami mau menangkap Elsa.
Maaf aku belum cerita ini semua ke mama.
Aku gak mau mama stres.
Dan mama jadi emosional karena mendengar hal ini.
Jadi aku mohon.
Mama tetap tenang ya.
Aku akan tepati janjiku.
Aku akan selesaikan semua masalah ini.
Udah dulu ya, Ma.
Nanti aku kabari.
Jadi benar Elsa. Elsa yang.
Ngambil.
aku mau berbicara
Selamat siang Bapak dan Ibu.
Kami akan membawa Ibu Elsa ke kantor polisi untuk dimintai keterangan.

Selama ini ternyata Elsa pelakunya.
Dan aku membiarkan Andin di penjara.
Akan menikahi Elsa.
Bu Elsa, sekarang ikut kami.
Saya nggak salah.
Ini nggak benar.
Bukan saya pelakunya.
Sayang, aku ini difitnah.
Bukan aku pelakunya.
Pak, tolong percaya dong, Pak, sama aku.
Aku gak mau ditangkap.
Udah, ikutin aja.
Bicara di kantor polisi.
Kalau kamu memang tidak bersalah.
Kamu pasti dipulangin kok.
Tapi kalau kamu bersalah.
Kamu tidur di sel.
Diam kamu Aldebaran.
Kamu bener-bener kurang ajar ya.
Saya kurang ajar.
Kalian berdua tuh jahat.
Udah cukup.
Ya. Tolong jangan bikin ini tambah berat.

Beneran, Papa gak kuat.
Nggak bener, Pak.
Aku nggak salah, Pa. Bukan aku, Pa.
Kalian berdua tuh bener-bener jahat ya.
Udah selesai sandiwaranya.
Bukan saya pelakunya.
Bukan saya pelakunya.
Mama percaya sama aku ya, Ma.
Pak, tolong percaya sama aku, Pak.
Udah dibawa aja, Bu.